Nah, sambil menunggu itu kita juga punya informasi lain. Ini kasus yang juga sering terjadi ya, berulang-ulang, apalagi di antara aparat TNI.
Empat orang prajurit TNI tewas saat mengikuti latihan Pasukan Pemukul Reaksi Cepat atau PPRC yang digelar di Tanjung Datuk Natuna, Provinsi Kepulauan Riau.
Nah, sejumlah prajurit TNI lainnya juga mengalami luka yang cukup serius dan harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Natuna.
Rencananya, latihan perang ini akan dibuka oleh Presiden Joko Widodo pada hari Jumat besok di perairan Natuna.
Peristiwa ini terjadi ketika digelar latihan gladi bersih untuk upacara pembukaan latihan perang pasukan pemukul reaksi cepat atau PPRC TNI.
Dan rencananya latihan perang ini akan dibuka oleh Presiden Joko Widodo pada hari Jumat ya di perairan Natuna tersebut.
Juga akan diikuti oleh 5.900 personil TNI dari seluruh angkatan.